Lady, punya akun Instagram?
Oh, pastinya dong.
Hampir semua orang sekarang punya akun Instagram ya. Nah,
Salah satunya adalah bagian pemilik akun Instagram.
Sekarang Anda bisa menyulap foto-foto indah Anda.
Menjadi sebuah polaroid berbentuk fisik.
Hingga menjadi sebuah stiker buat ditempel-tempel.
Ya, dan di balik popularitas Instagram ini,
Terdapat celah kosong yang dimanfaatkan oleh perusahaan.
Dan informasi ini sekaligus menutup perjumpaan kita.
Di CNN Indonesia Today.
Saat lagi Anda akan menyaksikan CNN.
Dan saya Alfian Raharjo bersama rekan saya yang lain.
Ada Hera Evarin dan juga Anissa Pagi.
Mengucapkan terima kasih Anda telah bersama kami.
Selamat pagi, selamat beraktivitas, dan sampai jumpa.
Taylor Swift, Kim Kardashian, Neymar, hingga Cristiano Ronaldo.
Mereka semua memiliki akun Instagram.
Aplikasi ini sukses menjaring 400 juta pengguna foto aktif.
Dengan 40 miliar foto yang diunggah dari seluruh dunia.
Di balik popularitas Instagram terdapat celah kosong.
Yang dimanfaatkan oleh perusahaan rintisan asal Malang.
Melihat keindahan karya foto pengguna Instagram?
Membuat Ghea mendirikan Pictalogy.
Jadi kita ambil API dari sosial media.
Terutama sosial media yang banyak foto-foto orang.
Bank foto mereka.
Seperti Instagram, Facebook.
Orang nggak perlu upload lagi, mereka tinggal klik.
Connect di Instagram, otomatis galeri mereka masuk.
Jadi tinggal klik, klik, klik, klik, klik gitu sih.
Platform ini memungkinkan pengguna membuat karya seni dari Instagram.
Dengan menyulap foto menjadi foto stiker, Polaroid,
Hingga stiker secara instan.
Reza merupakan salah satu penggunanya.
Ya kalau dari Instagram kan kebanyakan kan emang.
Kalau misalnya saya pergi ke mana atau ada acara apa,
Akan pasti upload di Instagram.
Nah, itu kebanyakan kan ya foto yang lumayan bagus-bagus.
Kan ada di Instagram.
Jadi biar langsung aja gitu.
Langsung dari Instagramnya, nggak perlu pilih-pilih lagi.
Saat ini Pictalogi mendapatkan rata-rata 600 pesanan tiap bulannya.
Jadi ini adalah Polaroid.
Ini produk andalan yang orang paling banyak ambil.
Karena kita nggak perlu punya kamera Polaroid buat cetak Polaroid.
Nggak perlu yang begini-begini buat cetak hasil yang seperti ini gitu sih.
Terus kita juga ada stiker.
Stiker-stiker yang bisa dilepas.
Dia bisa dilepas terus ditempel di tumbler, ditempel di mana pun.
Bagi sebagian orang, selain keindahan,
Fotografi bisa menyimpan kenangan.
Kini, dengan sentuhan teknologi.
Fotografi pun berkembang menjadi sebuah lahan bisnis.